Kalau ingat SMA dan juga kisah cinta tuh langsung terngiang lagu kan, Kisah Kasih Paling Indah itu kan masa-masa di sekolah gitu.
Karena tidak ada masa yang paling indah dibandingkan dengan kisah cinta di sekolah.
Nah, ini justru kerumitan kisah cinta remaja di kala SMA dihadirkan dalam film berjudul The Other Side.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung Amel Carla yang merupakan pemeran karakter Bella.
Dan juga Yuliandre Darwis, produser film yang satu ini.
Selamat malam Amel Carla dan juga Bang Andre.
Semoga dalam kondisi sehat.
Mbak Mesri.
Kak Andre.
Baik, hari ini mulai tayang, saya akan ke Amel Carla dulu.
Apa sih sebenarnya yang membuat film ini berbeda jika dibandingkan dengan kisah cinta SMA biasa?
Karena kalau dilihat tadi dari trailernya ada tentang keluarga juga.
Dan bocorannya ada tentang mental health issue juga nih yang dibawa di sini.
Apa yang bikin beda dari kisah cinta SMA?
Yang biasanya ada di film?
Benar. Jadi kalau menurut aku pas baca skripnya, pas reading pun juga.
Ceritanya ini agak lumayan kompleks.
Jadi dia nggak cuman.
Most of the film-film remaja kan biasanya kita nonton ya memang ya udah kisah cintanya kah.
Atau cuman konflik-konflik yang ada di sekolahnya.
Nah, tapi di other side ini juga ngebuka sisi lain di sisi keluarganya gitu.
Terus mental health yang berasal dari keluarganya juga di.
Highlight di film ini gitu.
Terus tapi karena kan topiknya berat ya.
Ya, kalau misalnya keluarga, terus kita, terus juga mental health-nya.
Agak di bawah sedikit.
Aku ini film lumayan lengkap ya.
Menurut aku wajib aja.
Karena udah mulai juga dan tadi aku hari ini pengen nonton cuman karena hujan.
Dan lagi banyak tugas, jadi kita besok deh kita nonton.
Di bioskop lagi.
Spesifik nih akan bicara tentang tokoh Bella.
Bella ini jadi siapa sih di film The Other Side ini dan karakternya seperti apa?
Oke, jadi Bella ini sebenarnya cuma teman atau kakak kelas dari pemeran utamanya, si Alea.
Dan di novelnya pun Bella ini perannya jauh, agak jauh berbeda daripada di film gitu.
Cuman kemarin pas reading, produser sekalian sutradara kita Mas Giri minta kayak.
Oh, kayaknya nih peran Bella bisa diubah-ubah.
dan aku berpaksa
Aku berperan sebagai cewek agak lemot dan suka kebalik-balik gitu.
Tapi tetap fun seperti Amel Carla yang juga selalu fun dan juga positive vibes ya.
Sekarang kita ke Mbak Andre.
Bang Andre, ini kan satu cerita tentang kisah kasih SMA gitu ya.
Mungkin Bang Andre juga jadi flashback dulu juga gimana kisah kasih SMA-nya.
Tapi yang menarik dan menjadi fokus sejumlah pihak ini ada pembagian tiket gratis nih, Bang.
Ada.
Bagi-bagi ribuan tiket gratis, di mana Lingkar Pictures selain itu juga menggandeng pihak ketiga, pihak lain.
Untuk bisa edukasi investasi.
Ini maksudnya apa nih, Bang?
Sambil nonton pulangnya kita diajakin edukasi investasi atau seperti apa?
Apa yang membuat hal ini menjadi terjadi begitu?
Apa latar belakangnya?
Ya, pertama saya ucapkan selamat juga nih, Amel Carla juga hari ini bisa launching ya filmnya setelah sekian lama.
Kita menunggu kondisi pandemi bisa tayang dengan waktu yang tepat ketika orang merindukan suasana konten remaja.
Dan kedua, ketika bicara tentang kolaborasi, Mbak Mestri, salah satunya adalah kita bursa efek apa namanya memberikan suatu edukasi literasi.
Bagaimana kita tahu marak-maraknya trading penipuan, kemudian apa namanya cryptocurrency dan macam-macam.
Dan ternyata Hunter dalam hal ini yang dilegalkan oleh Bursa Efek memberikan ruang untuk mengedukasi remaja untuk bagaimana mengedukasi saham.
Bagaimana meliterasi kondisi saham.
Jadi bagaimana menggunakan yang tepat.
Nah, edukasi inilah ditampung oleh production house dalam hal ini.

Jadi bagi yang nonton yang udah.
Berapa ribu itu akan mendapatkan akun yang masuk ke bursa efek.
Bagaimana penggunaan investasi dalam kondisi saham di bursa efek.
Itu sebenarnya gerakan sosialisasi yang dilakukan oleh Bursa Efek dalam mengedukasi khususnya remaja terhadap pemahaman kondisi salah satunya literasi saham tadi, Mbak Mestri.
Oke, literasi saham.
Baik, apalagi kan memang yang menjadi targetnya ini kan film keluarga, film remaja juga begitu ya.
Diharapkan para remaja ini juga melek akan hal hal seperti itu agar tidak menjadi korban.
Nah, yang juga menarik dari The Other Side ini.
Ini merupakan salah satu dari 22 film, Bang Andre, yang mendapat bantuan pemerintah dari Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Ada bantuan sebesar 1,5 miliar.
Nah, bagaimana kemudian bentuk bantuan ini diberikan melalui program yang satu ini?
Untuk promosi kah atau digunakan sebagai apa?
Ya, ada dua ya yang menjadi pemulihan ekonomi nasional dalam hal ini Kemenparekraf.
Satu, bagaimana develop dari script itu.
Itu bantuannya kurang lebih 800 juta, kalau nggak promosi 1,5 miliar.
Dan semuanya ditelolakan oleh Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Dan hal ini sangat terbantu.
Promosi sangat besar sekali anggaran, Mbak Mestri.
Karena sehebat apa pun film, tetapi tidak mampu melakukan promosi dengan baik.
Film itu nggak ada pesannya, nggak nyampe ke publik.
Trigger, tidak terpantik untuk datang ke bioskop dan sebagainya.
Nah, dengan keadaan gini, salah satunya ya CNN Indonesia concern terhadap situasi ini.
Ya, oh menarik ya.
Juta orang pembaca di Wattpad, kok bisa dijadikan novel?
Kemudian kita coba utak atik novelnya, kemudian menjadi 4 jam, kemudian didurasikan lagi 2 jam.
Ini film apa sih gitu kan.
Nah, ini kan harus kita appreciate.
Dan ternyata kita rindu banget karakter-karakter anak muda yang sebenarnya punya acting luar biasa.
Makanya Mbak Messi kalau nonton The Other Side itu kelihatan banget.
Mulai dari Amel Carla, Davina Karamoy, semua tokoh-tokoh di situ teman-teman yang fresh.
Yang punya karakternya gila, ya ini artis benar masa depan nih gitu.
Jadi yang selama ini kan udah matang orangnya itu itu saja gitu.
Nah, kita mencoba meng-grow up bahwa banyak banget talenta-talenta atau sumber daya manusia yang kreatif.
Yang dikasihkan ruang khususnya anak remaja gitu.
Dan film ini salah satu pentas yang membuktikan itu.
Dan kami yakinkan itu.
Dan kami yakin terima kasih sekali kepada Kementerian Pariwisata Ekonomi Kreatif yang peduli terhadap sineas.
Yang mungkin selama ini ya kita tahu bahwa bikin film ini gede banget ya gitu kan.
Tetapi kalau hanya sekedar tayang di bioskop cuma satu minggu kemudian turun kemudian hilang begitu saja.
Itu kan sangat sedih.
Kita pengen ngambil value di sini.
Makanya tadi Amel bicara ada value keluarga, ada romantika remaja, ada nilai-nilai.
Bagaimana skripnya yang dahsyat banget dengan kata-katanya, kalimatnya.
Mungkin suami istri banyak, wah ini benar ya gitu, kata-kata yang seperti ini yang anak ini remaja ini kan.
Apalagi biasanya nih Bang, makin bikin penasaran kalau dari tulisan, dari novel, dari Wattpad seperti itu.
Kemudian difilmkan kan banyak yang pengen tahu ada bedanya nggak ya kira-kira.
Dan berbagai upaya pasti sudah dilakukan untuk memenuhi ekspektasi para pembaca.
Kalau tadi Bang Andre juga singkat-singkat sudah cerita kalau itulah yang menjadi alasan kenapa harus nonton The Other Side.
Terakhir saya akan ke Amel Carla, kenapa sih kita harus nonton The Other Side?
Menurut aku banyak banget poin-poin yang bisa di-highlight.
Dan dari film ini terus juga kebetulan di Wattpad kan yang baca udah 23 juta orang kan.
Pasti ada banget fans fans dari The Other Side sendiri pengen nonton juga, pengen lihat adaptasi dari novelnya kayak gimana.
Karena jujur dari skrip, dari novel ke skrip, skrip ke film itu banyak banget yang diubah.
Semoga aja perubahannya perubahan yang baik.
Dan aku cuma pengen menghimbau untuk jangan lupa ditonton aja. Mulai hari ini ada di bioskop-bioskop kesayangan.
Dan bisa ditonton dari 13 tahun ke atas.
Jadi bisa ajak adik, kakak, keluarga, kakek nenek, bisa semuanya.
Baik, terima kasih banyak Amel Carla dan juga Bang Yuliandre Darwis sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Sehat selalu dan salam untuk semua tim.

jangan lupa nonton ya mbak mestri ya
Baik, baik, baik, baik.
Amel ngajakin.
Oke, bye.